Pagelaran event pencaksilat Jakarta Pencaksilat Championship 2018 kembali diadakan di Gor Popki, Cibubur, Jakarta Timur.
Event yang berlangsung 2 hari ini akan mempertandingkan dua kategori, pencaksilat tunggal dan pencaksilat seni.
Pencak silat tahunan di Jakarta, Jakarta Pencak Silat Championship 2018 memasuki hari pertamanya.

Randy Putrama, Jakarta.